Yang pernah menjadi nominasi penulis skenario film terbaik FFI 2015, betul ya.
Ada sosok Linda yang rasanya dia jadi tokoh sentral di situ.
Karena dia yang kemudian dipakai sebagai medium Vina untuk menceritakan apa yang terjadi.
Tapi Linda namanya disebut sebagai seorang Linda.
Linda tidak mendapat atau tidak merasa Anda minta izin.
Anda merasa etis nggak melakukan ini?
Kita minta, kita udah kabarin ke pihak Linda.
Pada saat film mulai rame-rame, kita udah ketemu dengan pihak Linda.
Keluarga Linda, orang tua dari Linda.
Syuting, Linda itu kita tidak bisa cari di mana posisinya.
Pada saat pembuatan skenario ya.
Sekarang akhirnya baru sebulan, 3-4 minggu yang lalu kita udah ketemu dengan keluarganya.
Kan dalam film itu ada ibunya Linda.
Ada tantenya Linda yang kemudian Didramatisasi. itu dramatisasi.
Jadi tantenya Linda yang buka salon sedikit mistis.
Itu untuk melengkapi karakter Linda yang.
Emang di dalam film mempunyai indera keenam atau mempunyai kemampuan sensitif lah.
Kita cuma melogikakan aja bahwa orang yang sering kerasukan biasanya sensitif.
Nah, baru kita build dari situ karakternya.
Actually itu bukan tanpa wawancara dengan Linda, tapi itu hanya hasil dari imajinasimu saja.
Dan Anda udah ketemu siapa orang tua Linda? Ibunya?
Dan ternyata Linda emang seperti itu, dia mempunyai indera keenam.
Dan jadi benar, pas kebetulan dia mempunyai indera keenam, dia sering kesurupan almarhumah.
Dan waktu kesurupan juga diceritakan emang kejadiannya di depan kaca seperti yang di film kan.
Tapi ibu mengizinkan nama anaknya dipakai?
Setelah film keluar akhirnya diizinkan semuanya gitu. No.
Yang saya ingin tanyakan sebelum membuat.
Kita nggak bisa track dia di mana sebelum film keluar.
Jadi kita nggak bisa ganti namanya karena di dalam rekamannya itu ada dibilang katanya Linda.
Saya ingin tanya, Anda belum mendapat izin bahwa sekarang sudah ada komunikasi begitu ya?
Sekarang sudah ada komunikasi dengan keluarga.
Tapi sebelum membuat film, belum ada consent atau pemberian izin untuk menggunakan nama Linda yang memang suaranya ada di situ.
Apa itu tidak menjadi konsideran bahwa apa yang Anda lakukan itu sangat tidak etis?
Dan ini kan diviralin juga videonya oleh.
Kalau di filmnya oleh kakak dari almarhumah.
Karena waktu itu mau mengungkap kasus ya.
Jadi kakaknya almarhumah rekam dan diviralin gitu.
Dan kita dapat video itu juga.
Kita udah bicara banyak dengan keluarga almarhumah.
Waktu saya melihat film Anda dan kemudian melihat faktanya setelah Linda dipanggil ke kantor polisi, ternyata itu jauh berbeda.
Coba kita lihat apa yang dikatakan Linda di depan wartawan.
Kebetulan ada di rumah. Sudah.
Sudah lama, sudah lama banget.
Udah lebih dari 6 bulan karena si Linda udah putus sama anak ex.
Lagi gitu. Lagi. Gitu. Pernah nanya ke Vina, Vina pernah curhat nggak terkait asmara atau apa? Enggak.
Kita tuh hubungannya tidak sedekat yang difilmkan loh.
Hanya hubungannya biasa saja.
Tetapi dalam film itu dia menjadi salah satu main character.
Pertimbangannya pertama kita ambil dari secara logika aja sih.
Kita nggak tahu emang sedekat apa mereka.
Tapi ada suara Linda yang kerasukan Vina.
Jadi kalau kita melihat secara logikanya.
Harusnya sih biasanya dekat ya.
Karena kerasukan karena kedekatan itu.
Biasanya ada kedekatan emosional yang bisa bikin orang kerasukan.
Anda melihat bahwa secara kebiasanya.
Orang kalau seperti itu punya hubungan dekat. Emosional.
Karena kalau dalam film kan dia bersama-sama.
Dia naik malam ketika kecelakaan.
Anda juga memberikan semacam suspense.
Seolah-olah Linda itu merasa sangat. Ya.
Kayak Linda di aslinya juga.
Dia tidak ke tempat ke pemakamannya si Wina.
Juga nggak ke tempat gempa.
Dan mana yang dramatisasi Anggi?
Soal Linda, keseluruhan hidupnya dia dramatisasi.
Karena kita nggak pernah bisa minta.
Her early life itu seperti apa gitu kan.
That's the only fact that we have on Linda gitu.
Dan memang suara yang beredar itu adalah suara Linda.
Tapi sebelum itu berteman.
Itu kan Build-nya di skenario kan. Dramatis.
Izin itu hanya dari keluarganya Vina.
Gi, kenapa tidak Anda membuat
Ia memiliki keteguhan sikap.
Tidak Anda dapatkan izinnya?
Atas nama yang disebut.
Tidak merasa menjadi korban.
Orang tuanya dan suaminya juga ada, pamannya juga ada. Dia tidak merasa bersalah sama sekali, tidak.
Merasa keberatan, tidak merasa korban. Anda akhirnya bisa menerima izin dari
Keluarganya. Iya. Karena apa yang saya jelasin ke keluarganya dan keluarganya juga setuju apa.
Yang beredar di masyarakat yang viral itu, ya itu yang benar emang Linda gitu. Dalam awal film itu.
Kan sudah ada disclaimer bahwa ini adalah based on true story, ada kisah nyata, tapi kemudian ada.
Tidak menggunakan nama asli demi penghormatan pada korban. Siapa korban yang Anda ingin hormati? Nah.
Pacarnya almarhumah, karena itu almarhum Eki juga korban kan. Tentu kita.
Harus menghormati. Itu kita udah ketemu. Anda langsung ketemu juga dengan ayahnya Eki Tim saya udah ketemu.
Dan kita menghormati dengan alasan bahwa tidak mau membuka luka lama. Tentu kita sebagai PH harus.
Respect. Jadi boleh itu diceritakan? Tidak sama sekali kita ceritakan. No, no, I mean untuk membuat
Film tentang Vina ini boleh, tetapi jangan melibatkan anak saya, begitu. Iya. Itu terjadi di luar.
Di luar negeri dan di mana-mana. I know. Karena kan sudut pandangnya yang tadi Pak Anggi bilang, sudut pandangnya.
Kita ambil point of view Wina kan. Jadi kita tidak membahas point of view.
Si pacarnya. Karena keluarga dari almarhum Eki ini tidak bersedia terlibat. Tidak bersedia. Jadi sama sekali kita tidak sebut namanya, tidak ada pacar.
Tidak ada hubungan kenalan dengan pacaran. Status pacarnya pun nggak punya, kita rubah. Jadi
Ada pertanyaan seperti ini. Untuk Linda, Anda berani menggunakan nama aslinya. Untuk Eki, Anda tidak.
Berani karena dia anak polisi. Jadi untuk keluarga biasa Anda bisa bertindak bebas, tapi untuk anak
Polisi, Anda takut? Bukan bebas juga sebenarnya kan, suaranya dia pun udah digunakan untuk penyidikan.
Untuk udah viral dari tahun 2016 dan nggak ada protes apa-apa dari keluarga dan dari.
Keluarganya juga. Jadi kita asumsinya bahwa it's okay, toh di situ kan tidak ada korban.
Maksudnya Linda itu bukan korban, salah satu korban di situ. Jadi we assume it's okay dan setelah ketemu pun ya akhirnya Tidak masalah, dari pihak Linda juga nggak ada masalah kan.
Oke. Hanya susah ditemukan untuk mendapatkan izinnya. Saya yakin juga kalau ditemuin sebelum syuting kita bisa ketemu dia, pasti juga setuju gitu. Karena emang Ini pure.
Technically, secara teknis Anda tidak bisa mendapatkan Linda dan keluarganya. Tidak bisa Ya. Pada saat udah tayang, kita
Sudah ketemu gitu. Dan mereka tidak keberatan karena mereka sendiri sadar bahwa video kesurupan itu ada.
Di mana-mana. Di seluruh sosial media kita lihat pasti ada. Benar.
Nggak waktu pembuatan film itu Anda
Sempat didatangi oleh pihak tertentu untuk menghentikan produksi film.
Ya, saya itu ada di lokasi dan ada beberapa orang yang mengaku dari kepolisian tapi nggak memakai baju polisi.
Datang menghentikan syuting dan meminta surat izin yang meminta semua data-data dan meminta skenario.
Dan apa yang berhubungan dengan cerita. Kita nggak bisa kasih karena itu confidential, nggak ada yang berhak meminta itu.
Bahkan badan sensor film pun nggak berhak meminta itu gitu kan.
Dan kita takut terjadi intimidasi fisik.
Saya bilang ke Pak Produser, Pak Diraj, untuk membawa semua hard disk ke Jakarta immediately gitu kan.
Langsung dari itu mobil langsung bawa semua hasil syuting kita ke Jakarta.
Kita handle lagi, baru kita take up ke Polres dan Polda.
Mereka minta sebut namanya siapa, kita minta, mereka nggak mau ngasih, akhirnya mereka pergi gitu.
Oke. Dari kepolisian mana?
Mereka nggak bilang, kita dari kepolisian meminta.
Jadi nggak tahu tuh kita di Polsek atau Polres.
Kalau nggak salah sebelum itu juga ke rumahnya kakaknya Vina.
Keluarga Vina juga. Bilang bahwa.
Jangan diteruskan filmnya gitu. Jadi ada intimidasi.
Dalam film itu Zaki.
Yang sebagai korban yang anak polisi itu.
Itu juga Anda samarkan bahwa hubungannya itu bukan pacaran dengan.
Pacaran lama. Padahal faktanya mereka memang punya sejarah.
Ini juga termasuk bagian dari menghormati keluarga korban dari pihak.
Tentu. Semua sih, so based on true story, film kisah nyata di mana-mana.
Karena ini bukan dokumenter, ini film.
Film yang tayangan bioskop pasti ada beberapa bagian yang harus kita rubah.
Dan untuk memenuhi plot hole itu kita hadirkan sosok Bang Zaki tadi gitu.
Nah, dia baru kenal di situ sebenarnya itu.
Cuma nggak sengaja nganter pulang aja.
Itu yang termasuk tidak ingin Anda disclose semuanya sebagai penghormatan pada.
Itu dan institusi, instansi, semuanya kita samarkan kok. Sekolahnya apa semuanya.
Tetapi Anda pada saat menggambarkan Egy ini.
Dia berada di rumah yang bisa dibilang rumah baik, rumah bagus. Berada.
Dan kemudian ada plat yang kemudian terasosiasi dengan polisi.
Alur bahwa pelaku utama ini adalah anak polisi atas dasar.
Rekaman suara kerasukan itu.
Jadi emang kita nggak bisa mendapatkan secara fakta.
Nah, itu baru kita dramatisasi sesuai dengan rekaman si Linda untuk kerasukan.
Tapi kita sebenarnya nggak pernah menyebutkan dia anak polisi gitu kan.
Atau nggak menggambarkan yang cuma ada situ ada mobil polisi.
Which is dengan nomor polisi which is bisa siapa aja.
Dan emang gosip yang pada saat 2016 itu semua orang juga bilang seperti itu.
Sebagai film yang dibuat berdasarkan kisah nyata dan ingin membantu upaya
Agar pembunuh yang digambarkan dilindungi dan tidak tahu keberadaannya itu.
Tetapi dari sisi cara penggambaran dalam film ini ada beberapa catatan kritis.
Ini tentang anak perempuan sebagai korban.